Meski penjualan beras Bulog dengan label stabilisasi pasokan dan harga pangan atau SPHP.
Di platform online telah diizinkan, pantauan tim CNN Indonesia TV, tidak ada pedagang yang menjual beras ini di e-commerce.
Menurut Igusti Ketut Astawa, Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan, Badan Pangan Nasional.
Setiap e-commerce yang menjual beras SPHP wajib menjual dengan harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah.
Kolaborasi dengan teman-teman Kemendag karena e-commerce dibina oleh Kemendag.
Maka kemarin juga kami menyampaikan surat ke Dirjen Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga Kementerian Perdagangan.
Untuk menegur atau menginformasikan kepada platform e-commerce.
Agar men-take down informasi penjualan beras SPHP yang melebihi harga eceran tertinggi.
Di pasar retail seperti Pasar Induk Cipinang, tidak ada batasan bagi masyarakat untuk membeli beras jenis ini.
Namun tidak banyak masyarakat membeli beras Bulog.
Seperti Eko Widiatmoko, pedagang warung sembako, memilih untuk menurunkan keuntungan.
Dibandingkan harus menjual beras bulog yang tidak diminati masyarakat.
Saya sih belum jual, soalnya kan katanya sih perak, kurang enak lah kalau buat konsumsi gitu ya.
Saat ini harga eceran tertinggi beras Bulog yaitu Rp10.900 per kilogram untuk Pulau Jawa dan sebagian Sumatera.
Irin Wardani, Septiadi Pradana, Jakarta.